Kita beralih ke Silvano Ajid di Gambir, Jakarta.
Pusat. Elvano, bagaimana dengan pantauan arus mudik pengguna kereta api di tahun 2000?
Jika Anda bandingkan dengan 2015 tahun lalu.
Apakah sama ataukah justru menurun jumlah pemudik pada tahun ini, Vano?
Dari tahun 2015 lalu kenaikan jumlah penumpang atau pemudik dari stasiun Gambir ini.
Tapi dari pantauan hasil penumpang yang sudah diberangkatkan dari stasiun Gambir ini.
Rata-rata kebanyakan 11.000 sampai dengan angka 13.000 orang yang berangkat dari sini.
Tapi pada dasarnya di puncak arus mudik 2016 ini yang sudah bergulir selama 3 hari terakhir ini.
Paling banyak sekitar 15 ribuan orang yang berangkat otomatis dengan hal ini.
Di hari yang sama pun tahun lalu jumlahnya tidak terlalu.
Dan saya bisa gambarkan pada Anda dari atas ini, inilah kondisi terakhir dari Stasiun Gambir.
Masih ramai. Kalau misalnya pagi ini diperkirakan mereka akan tiba ke kampung halaman mereka.
Sekitar takbiran nanti jika sidang isbat menentukan bahwa besok adalah Lebaran nanti.
Nah, dari sini kita bisa lihat sekitar ada 19 trip atau perjalanan kereta.
Jawa Tengah dan Jawa Timur, dan yang paling banyak.
Yang diberangkatkan dari stasiun Gambir ini menuju dan juga Semarang misalnya.
Daerah-daerah seperti itu yang menjadi tujuan atau lot yang paling banyak dari Stasiun Gambir.
Sementara jika kita bandingkan dari Stasiun Senen.
Senin ini juga melampaui masa puncak mudiknya sekitar 3 hari terakhir ini.
Nah, bisa diprediksi bahwa dari stasiun Gambir ini paling banyak 25.000, ada 33 trip, tetapi di stasiun
Maksud saya stasiun Senen dari 21 penumpang sampai 25.000 penumpang setiap harinya.
Dan sekarang di stasiun Gambir ini kurang lebih ada hampir lebih dari setengahnya.
Ya, ini sekitar 19 ribuan paling banyak, itu pun menurut prediksi yang sudah ditetapkan.
Tetapi jika dilihat di sini ada sekitar 15.000 penumpang saja, itu sudah cukup banyak mengingat 19 trip yang berangkat dari stasiun Gambir.
Sudah merupakan gabungan dari trip tambahan PT KAI dan Lady.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, Silvano Haji.
Melaporkan langsung dari Stasiun Gambir dan sebelumnya Ruli Kurniawan dari Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Jadi tadi ada sekitar kurang lebih 19 trip, ada 15.000 penumpang yang menggunakan jalur kereta api pada hari ini.
Ya, dan juga antisipasi untuk para penumpang untuk di Bandara Soekarno-Hatta, security check-in-nya akan dilalui banyak sekali prosesnya. Jadi
Untuk antisipasi 2 jam mungkin sebelum keberangkatan.
Lagi 1 jam sebelumnya ya.